Keinformasi lain, Kementerian Komunikasi dan Informatika kembali berencana memanggil Facebook Indonesia.
Pertemuan ini berkenaan kemungkinan penyalahgunaan data pribadi pada Facebook.
Pertemuan ini adalah pertemuan lanjutan Menteri Komunikasi dan Informatika Rudiantara dengan pihak Facebook Indonesia pada 5 April 2000.
Facebook ini sekali lagi hanya platform policy yang saya heran. Sebelumnya undangan Menkominfo terkait adanya rilis dari Facebook yang menyebut terdapat sejuta data pengguna Facebook dari Indonesia. Memang di sini ini.
Koreksi kalau bahasa Inggris saya salah ya. Yang termasuk dalam kejadian Cambridge Analytica. Tapi artinya
Pihak Facebook Indonesia juga sempat dipanggil oleh Komisi 1 DPR pada pertengahan April lalu.
Facebook berjanji untuk meningkatkan keamanan siber demi perlindungan data pengguna.
Kepada pihak lain dalam diskusi ini adalah pihak ketiga, developer aplikasi itu.
Yang. Dan kalau itu digunakan oleh pihak ketiga dan Anda tidak.
Produser lapangan Novanaya Antaka di Kementerian Kominfo Jakarta.
Naya, apa saja yang dibahas dalam pertemuan Menteri Komunikasi dengan pihak Facebook?
Benar sekali, tadi sekitar pukul 1 siang, Menteri Komunikasi dan Informatika Rudiantara melakukan pertemuan tertutup dengan petinggi Facebook.
Dalam hal ini diwakili oleh Simon Milner, yaitu Vice President dari Public Policy Facebook Asia Pacific.
Dalam pertemuan tertutup kali ini memang membahas.
Untuk menjelaskan secara langsung terkait dugaan kebocoran atau penyalahgunaan data pribadi pengguna Facebook.
Seperti kita ketahui memang Indonesia adalah salah satu negara yang mengalami kebocoran data.
Begitu sekitar 1 juta pengguna media sosial dalam ini Facebook mengalami kebocoran data.
Dan dari hasil pertemuan tertutup ini ada tiga poin yang dihasilkan dalam pertemuan tertutup.
Yang pertama adalah terkait.
Hasil audit dari perusahaan Cambridge Analytica, dalam ini adalah pihak ketiga.
Di mana Cambridge Analytica ini adalah merupakan firma konsultan politik yang diduga menyalahgunakan data-data pengguna dari media sosial Facebook sendiri.
Dan dari hasil terkini atau perkembangan terkini bahwa Cambridge Analytica saat ini masih dalam penyelidikan atau audit dari.
Atau IKO kalau misalnya di Indonesia sendiri itu seperti Kementerian Komunikasi dan Informatika.
Mengapa hal ini masih diaudit di Inggris? Karena memang kejadian tersebut atau Cambridge Analytica tersebut berada di UK.
Dan Rudiantara juga tadi menegaskan bahwa untuk kasus kali ini memang tidak bisa diputuskan oleh satu pihak saja dalam ini Kominfo.
Karena betul paralel.
Karena dalam hal ini.
Masih dibutuhkan beberapa hasil atau menunggu hasil audit dari ICO atau Badan Kominfo di Inggris begitu.
Karena juga Facebook sendiri juga masih menunggu hal tersebut.
Selain itu, poin kedua, Rudiantara juga tadi menjelaskan bahwa dalam pertemuan tertutup kali ini juga membahas mengenai konten negatif di Facebook.
Karena saat ini memang konten negatif di Facebook ini sangat diperhatikan.
Baik dari konten pornografi kemudian konten SARA.
Yang terus diupayakan oleh Kominfo untuk dilakukan evaluasi ataupun perbaikan.
Dan yang ketiga adalah mengenai sanksi administrasi.
Karena jika memang terbukti Facebook melakukan dugaan penyalahgunaan atau kebocoran data, tentunya pihak Facebook juga akan mendapatkan sanksi administrasi.
Begitu baik pidana maupun perdata.
Namun dalam hal ini masih menunggu hasil audit dari International Commissioner.
Office atau AKO di UK atau di Inggris.
Dalam hal ini juga Rudiantara menegaskan sekali lagi bahwa untuk hasil apakah Facebook diblokir atau tidak memang tidak bisa diputuskan secara singkat.
Sehingga dibutuhkan waktu yang cukup panjang dan juga semua pihak dalam ini yang paling ditegaskan adalah kita masih menunggu hasil audit untuk menyelidiki atau memeriksa Cambridge Analytica.
Terkait pembocoran data-data yang.
Pengguna media sosial dalam hal ini Facebook.
Facebook juga tadi meminta waktu kepada Kominfo untuk bisa menyelesaikan atau memberikan hasil audit yang diberikan.
Namun sekali lagi Rudiantara juga menegaskan kepada Facebook tidak hanya menunggu hasil audit dari Inggris, namun juga diminta kepada pihak Facebook untuk melakukan atau segera melakukan upaya-upaya untuk menyelesaikan hal ini.
Dan sebagai langkah pemerintah untuk menjaga data dari
Warga Indonesia khususnya pengguna media sosial Facebook, Kominfo dalam ini Rudiantara juga menegaskan telah mengeluarkan peraturan perlindungan data pribadi tahun 2016.
Yang akan juga akan dikeluarkan kembali atau pada Prolegnas 2018 akan segera dikeluarkan perlindungan data pribadi.
Selain itu dari segi kepraktisisan, Rudiantara menghimbau kepada masyarakat untuk menjaga dan tetap berhati-hati dalam memberikan data atau bermain di media sosial.
Karena memang saat ini data-data pribadi sering sekali disalahgunakan untuk berbagai kepentingan.
Ya, Novanaya Antaka, kita tunggu saja bagaimana hasil audit dari Inggris. Terima kasih.